Saskia?
Bahaya nih kalau ketahuan.
Itu sarapannya udah Mama siapin di meja.
Ya udah, kamu habis itu mandi ya.
Papa bentar lagi pulang loh dari bandara.
Hah? Aku mau pulang.
Papa kamu mau pulang.
Yuk, kita lihat yuk.
Gak butuh duit apa tuh orang?
Pantesan aja gak ada yang mau ngasih tumpangan sama lo.
Lo tuh abis mukanya galak.
Orang orang tuh takut dipalak sama lo.
Tahu nggak lo?
Justru ya, dari tadi cowok-cowok tuh yang ganteng-ganteng.
Pada ngantri mau nganterin gue.
Gara-gara ada lo aja pada males.
Udah deh, gak usah bohong sama gue.
Sebenarnya tuh nggak ada yang mau ngasih tumpangan sama lo.
Nggak ada yang mau.
Sekarang aja kita buktiin.
Siapa yang bisa cari tumpangan duluan nyampe ke kampus?
Itu berarti yang hebat.
Lo berani nggak?
Udah, gue buktiin aja sekarang ya.
Lo tuh mukanya jutek, judes.
tunggu tunggu tunggu yang lain
Waduh, bahaya banget tuh.
Gue laporin istri lo baru tahu rasa.
Ye, gitu aja marah-marah.
Kalau nggak mau ya udah, Neng.
Pergi, pergi, pergi.
Sorry, Neng. Kurang ajar udah disamain sama kambing.
Lo tuh memang terbukti lo tuh.
Sekarang lihat.
Sorry ya, kalau orang ganteng sih banyak yang mau ngasih tumpangan.
Nama gue Kevin.
Kok lu tahu nama gue?
Memang gue di kampus tuh ngetop banget.
Kebetulan deh, gue nyariin lu susah banget.
Ah, enggak lagi.
Kalau gue memang sibuk, sibuk belajar.
Emangnya ada apa sih nyari-nyari gue?
Orang ganteng emang biasa dicari.
Lo masih utang sama gue.
Waktu makan somai di kantin.
Ingat gak lo sama gue sekarang?
Gue bayar utangnya dua kali lipat.
Gue lagi taruhan sama temen gue.
Tapi tolong juga gue nebeng sama mobil lo ini buat ke kampus.
Yaudah deh, buruan naik.
Sekarang udah terbuktikan kalau gue ini lebih hebat daripada lo.
Banyak yang mau kasih tumpangan sama gue.
Lo, gue tunggu di kampus.
Atau gue bilangin ke dosen.
Kalau lo itu terlambat gara-gara gak ada yang mau ngasih tumpangan sama lo.
Dan lo jalan kaki.
Saya mau kasih tahu temen-temen.
Ah, bentar ya.
Pada lapar nggak?
Ada lapar nggak?
Orang udah lapar sekali.
Tarzan punya kotak ajaib.
Kalian pasti bisa kenyang.
paru aneh cuma atu
gak kuat bawa semuanya
Selamat siang, Bos.
Sampai-sampai gue harus nemenin lu di sini.
Pokoknya tenang aja, Bos.
Dan yang cocok buat koleksi sama bos.